Sementara itu, ratusan massa dari sejumlah ormas Islam di Medan, Sumatera Utara menggelar reuni Akbar 212 pada Jumat sebagai rangkaian dari reuni Akbar 212 yang digelar di Monas pada Sabtu esok hari.
Selain menggelar sejumlah kegiatan, massa juga mengadakan mimbar bebas di depan Masjid Raya Al-Maksun, Medan.
Dari atas panggung, pimpinan massa melakukan orasi menyerukan semangat reuni akbar 212 sebagai forum silaturahmi dan solidaritas sesama pendukung aksi 212.
Tampil sebagai orator Egy Sujana, Dedi Iskandar Batubara, dan tokoh pimpinan 212 lainnya.
Para orator mengajak massa menjaga spirit atau semangat aksi 212 dengan menjaga kekompakan dan persaudaraan.
Reuni 212 juga sebagai bukti kecintaan terhadap bangsa dan negara ini.
Serta menghindari hasutan.
Dan pemecah belah sesama pendukung.
212. Cuman hati manusia. Bagi kita orang-orang yang sesungguhnya sudah belajar bagaimana beragama yang baik, ya sudah.
Kita hormati agama orang lain, orang lain hormati agama kita. Selesai masalah.
Tapi masalahnya para elit kita, sebagian elit-elit kita di Jakarta justru membangun sebuah cara pandang yang keliru.
Kita ini dianggap sebagai orang-orang yang anti toleransi, anti kebinekaan, tidak cinta kepada bangsa ini.
Hanya karena kita ingin menegakkan apa yang kita yakini sebagai sebuah kebenaran dalam perspektif agama kita.
Ini yang saya kira nggak boleh.
Kalau semuanya begitu caranya, nanti boleh jadi umat Islam juga akan menganggap bahwa orang yang taat beribadah menurut agamanya yang lain.
Hindu, Buddha, Kristen, dan lain sebagainya juga sebagai bagian dari orang yang anti kebinekaan.
Kan nggak mungkin memaksakan, jangan paksa agama kami kepada agamamu.
Kan gitu perintah Tuhannya gitu.
Kami juga nggak akan paksa agamamu untuk menjadi agama kami.
Kau beribadah sesuai agamamu.
Kami beribadah sesuai agama kami.
Kalau ini yang sudah terbangun, saya kira sudah selesai.
Semangat ini yang ingin tetap kita jaga.